Indonesia menjadi target utama peredaran narkoba di Asia.
Bahkan beberapa waktu lalu Presiden Joko Widodo menyebut
Setidaknya dalam satu hari ada 50 orang warga negara Indonesia yang tewas akibat narkoba.
Lalu bagaimana mengantisipasi maraknya peredaran narkoba saat bangsa ini sudah dalam status gawat narkoba, darurat narkoba?
Kita akan berbincang dengan Kepala BNN, Irjen Pol Heru Winarko.
Selamat sore, Pak Heru.
Selamat sore, Mbak.
Pak Heru, terima kasih sudah meluangkan waktu berbincang bersama kami CNN Indonesia.
Kita menjadi target utama peredaran di Asia.
Kenapa kemudian kita menjadi sasaran empuk bandar narkoba?
Yang jelas demand di kita cukup banyak dan harganya cukup menantang, cukup tinggi.
Itu yang menjadi.
Hasil dari beberapa senior-senior kami yang wawancarai bandar-bandar yang besar.
Karena Indonesia seperti itu.
Nah, ini yang kita coba semua bersama-sama.
Sesuai arahan Bapak Presiden juga bagaimana.
Masuknya barang ini bisa kita tekan.
Pemakai ini kita bisa kurangi.
Dan mungkin yang perlu kita tambahkan juga bagaimana reduce ya.
Hasil rehabilitasi ini bisa tidak relap, tidak kembali.
Berbicara mengenai jaringan ini juga bukan kabar baru lagi.
Bahkan saya mengutip pernyataan Kepala BNN sebelumnya.
Pak Budi Waseso mengatakan lebih dari 50% jaringan peredaran narkoba sindikat ini.
Ternyata dikendalikan dari dalam lapas.
Apa terobosan dari Pak Heru?
Baik, jadi kami di sini, saya di sini memberdayakan semuanya, Mbak.
Yang baik yang ada di BNN maupun dengan instansi anti yang ada di Indonesia.
Yaitu kalau di BNN itu ada pencegahan, pemberdayaan masyarakat, pemberantasan, rehabilitasi.
Di sini yang selama ini kan kita pemberantasan terus.
Nah, kita juga fokus bagaimana pencegahan ini juga bisa membuat sistem.
Kayak di lapas yang Mbak sampaikan. Yang sekarang ada up to date adalah di lapas.
Bagaimana sistem di lapas yang ada, bagaimana kita perbaiki sistem tersebut.
Salah satunya adalah saya juga nyarankan.
Kalau kita bisa perbaiki sistem di lapas.
Selain sebagai tempat pembinaan para napi atau pelaku-pelaku penyalahgunaan narkoba.
Juga di situ ada rehabnya.
Jadi karena seperti saya sampaikan.
Nggak semua pengguna narkoba itu suka direhab.
Jadi kita ada unsur-unsur paksaan, mereka coba bisa untuk sembuh.
Sana. Seperti itu. Ini yang kita coba sistemnya salah satunya itu.
Karena di pembinaan masyarakat ini juga ada akademi ilmu pemasyarakatan.
Nah, itu juga kita masuk ke sana.
Supaya mereka-mereka ini calon-calon pimpinan di lapas.
Supaya mereka juga kita sampaikan program-program bagaimana hidup sehat.
Hidup tanpa narkoba dan lain-lain. Seperti itu.
Masalah perut menjadi salah satu kendala juga, Pak, faktor ekonomi.
Bagaimana kemudian oknum-oknum ini tergiur dan bermain.
Dan akhirnya menjadi bagian dari hal yang kita.
Kalau saya pribadi menyebutkan ini luar biasa.
Orang yang seharusnya bekerja di bidang hukum.
Tapi kemudian melanggar hukum.
Apa secara konkret sebenarnya, Pak?
Yang bisa dilakukan untuk memastikan tidak terjadi lagi kong kali kong?
Antara bandar narkoba dan aparat penegak hukum.
Khususnya untuk kasus di lapas ini?
Ya tentu kita cari akarnya, Mbak, ya.
Kita semuanya bermain di situ.
Pencegahan masuk untuk buat sistem.
Pemberantasan juga masuk.
Jadi kalau ada oknum ya tidak ada kata lain, kita tindak.
Tapi kalau kita tindak terus.
Tapi tidak ada perbaikan sistem juga tidak akan ada akhirnya seperti itu.
Tapi kalau hanya perbaikan sistem.
Kalau tidak ada tindakan juga tidak ada.
Jadi kita sama simultan.
Bagaimana kita bangkitkan di lapas ini.
Benar-benar bisa apa yang menjadi peruntukannya.
Lalu kalau misalnya ada bandar segala macam ya.
Kebetulan sekarang sudah ada.
Sudah dicek kemarin Pak Kapolri dengan Menteri.
Di Nusa Kambangan yang high risk di sana.
Nah itu saya juga belum ke sana.
Nanti coba lihat kira-kira kemungkinan seperti apa.
Salah satu solusi untuk bandar-bandar besar.
Karena salah satunya bandar ini bisa berkembang di lapas itu karena IT.
Karena nggak mungkin dalam lapas dia bisa mengendalikan peredaran.
Kalau tidak pakai IT.
Nah, ini bagaimana kita bisa meng-counter IT ini.
Lalu juga mental-mental petugas-petugas yang ada.
Supaya alat counter itu tidak dirusak.
Dan juga ada kendala misalnya kayak jam.
Kalau lapas-lapas yang di kota.
Itu jam tersebut bisa rembes ke masyarakat.
Juga komplain dari masyarakat.
Ini yang permasalahan-permasalahan ini harus kita ketahui bersama.
Dan bagaimana kita bisa menyelesaikan isu ini, solusinya bagi seperti apa.
Saya ingin tanya tanggapan Anda mengenai undang-undang narkotika.
Bagaimana kemudian ada pihak yang menganggap
Undang-undang ataupun sejumlah pasal bisa kemudian mendiskriminasi.
Sejumlah orang yang memang melakukan penyalahgunaan narkoba ataupun narkotika.
Tapi untuk tujuan lain.
Misalkan ada kasus terakhir.
Untuk tujuan medis.
Tanggapan Pak Heru seperti apa?
Kalau saya sebagai penegak hukum.
Tentu kita harus melihat normatif saja.
Hukum positif yang berlaku di Indonesia seperti apa.
Itu yang menjadi acuan kita.
Dan undang-undang di narkoba ini juga kita mengadop dari konvensi yang internasional.
Namanya masalah narkoba ini bukan masalah hanya di Indonesia.
Masalah global, masalah dunia.
Jadi kita undang-undang kita juga tidak bisa lepas dari konvensi-konvensi yang ada.
Lalu misalnya sekarang juga di dunia kemarin itu masalah NPS juga jadi.
Permasalahan-permasalahan yang tadi Mbak sampaikan.
Misalnya ada jenis-jenis narkoba baru.
Tapi ya tetap itu bukan namanya kriminalisasi.
Hukum positif yang ada itu yang kita tegakkan.
Kalau misalnya tidak ada aturan hukumnya.
Nggak bisa kita tegak.
Tidak ada aturan hukum kemudian tidak bisa ditindak.
Bagaimana dengan temuan narkoba-narkoba baru?
Varian baru yang dengan teknologi semakin canggih.
Kita mengharapkan Variasi semakin bertambah.
Kita mengharapkan ya tidak ada kekosongan hukum di sini.
Revisi itu yang bisa mengcover itu, bisa mengcover itu.
Harapan kita sekarang ini adalah supaya mereka tidak produksi.
Tidak didistribusikan barang-barang tersebut.
Kalau misalnya keputusan bisa cepat.
Dan perlu Mbak tahu juga bahwa BNN ini kita hanya nangani Undang-Undang Nomor 35.
Sesuai amanat undang-undang.
Kita hanya menangani masalah narkoba.
Kalau Undang-Undang Nomor 36 untuk masalah pengawasan obat dan yang lain itu kepolisian dan Balai POM. Oke.
Pak Heru, ketika Anda dilantik oleh Presiden Joko Widodo,
Ada pesan Pak Presiden saat itu meminta agar Anda menerapkan apa yang sudah didapatkan di KPK.
Anda sebelumnya berkiprah di KPK.
Untuk diterapkan di BNN.
Di internal BNN sendiri menurut Anda apa yang saat ini harus dibenahi?
Kalau optimal sudah jalan di sini.
Nggak jauh beda dengan di KPK, di BNN ini.
Cuman mungkin ada sentuhan-sentuhan dari saya supaya nanti mereka fokus.
Fokus pada pemberantasan.
Jadi tidak lagi fokus hanya pada program.
Jadi tidak lagi hanya pencegahan-pencegahan.
Ini semuanya satu fokus tujuannya bagaimana kita bisa memberantas narkoba di Republik ini.
Anda mengatakan fokus tadi terhadap penindakan.
Ada target tertentu, Pak?
Berapa kasus dalam rentang waktu tertentu?
Atau apa kasus utama yang saat ini masih fokus?
Kalau kita kan di BNI ini kita bicara target.
Nggak lagi bicara yang bandar-bandar.
Kita buat targetnya adalah sindikat.
Tahun-tahun ini kita ada target yang diberikan oleh kita di sini ada 26 sindikat.
Yang harus kita ungkap.
Itu jaringan internasional.
Jaringan dalam maupun luar.